Soekarno untuk menyanyikan jingle kampanyenya. Via Vallen mengaku dirinya belum tentu memilih kedua pasangan tersebut. Sementara Panwaslu Kabupaten Sidoarjo menegur Bupati Sidoarjo dan tim pemenangan Gus Ipul karena dituding menggunakan fasilitas negara dalam membuat video klip kampanye.
Inilah proses pembuatan video klip jingle kampanye pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf dan Putih Guntur.
Yang dinyanyikan penyanyi dangdut Via Valen di Pendopo Delta Wibawa Sidoarjo Senin kemarin.
Namun meski telah dikontrak istimewa, Via Vallen ternyata mengaku belum tentu memilih pasangan Gus Ipul dan Putih dalam Pilgub Jawa Timur 2018.
Fia mengaku soal calon yang dipilihnya adalah rahasia bagi setiap warga negara saat pemilihan nanti.
Gus Ipul nanti? Itu rahasia sih, jadi Hanya saya dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu. Oh, rahasia.
Ya, lagunya, jinglenya bagus banget. Saya suka sama maknanya, terus notnya bagus, terus apa lagi ya?
Pokoknya artinya bagus banget.
Pembuatan jingle kampanye yang dinyanyikan Via Vallen ini justru mendapat teguran dari Panwaslu Sidoarjo.
Panwaslu menuding pembuatan video klip di lapangan tenis.
Pendopo Sidoarjo tersebut berpotensi adanya pelanggaran pemilu.
Karena telah menggunakan fasilitas milik negara.
Di mana dilarang dalam Undang-Undang Pemilihan Umum.
Terkait dengan Jungle Via Vallen, itu sebetulnya tidak ada pelanggaran.
Tetapi berpotensi ada pelanggaran.
Jungle tersebut diketahui kalau menggunakan fasilitas negara.
Sementara KPU Surabaya menyatakan hingga saat ini belum ada satupun dari para petahana.
Yang maju sebagai bakal calon kepala daerah mengajukan cuti.
Padahal para petahana diharuskan cuti sebelum masa kampanye yang dimulai 15 Februari hingga 23 Juni mendatang.
Cuti ini berakibat pada mereka sehingga mereka tidak boleh menggunakan fasilitas-fasilitas negara.
Pada saat cuti itu nanti akan ada PLT ya, ada PLT yang melakukan tugas-tugas saat dia cuti.
Di dalam pemilihan gubernur Jawa Timur saat ini.
Terdapat dua petahana dan bupati yang maju dalam pemilihan gubernur.
Yakni Saifullah Yusuf yang saat ini sebagai wakil gubernur.
Dan Emil Dardak yang sekarang sebagai Bupati Trenggalek.